Harga daging sapi dan beberapa bahan pangan diperkirakan akan naik menjelang hari raya dan ataupun juga hari raya Natal dan Tahun Baru 2017.
Kenaikan harga pada bahan pangan tersebut di antaranya akan terjadi pada cabai merah keriting, kemudian ada bawang merah dan juga daging ayam.
Meski akan naik, kenaikan tersebut diperkirakan tidak akan signifikan.
Dilansir dari Detik Finance, perkiraan kenaikan ini disebabkan karena meningkatnya kebutuhan menjelang musim liburan.
Masih tersedianya pasokan dan lonjakan permintaan yang tidak signifikan membuat harga pangan tidak setinggi saat Hari Raya Idul Fitri.
Harga cabai merah besar saat ini mencapai Rp52.000 per kilogram dan harga daging sapi masih pada kisaran Rp112.000 per kilogram.